Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Ahmad Lutfi menjenguk anggotanya yang menjadi korban penyerangan di RSUD Karanganyar pada Minggu sore.
Kedatangan Irjen Pol Ahmad Lutfi tersebut untuk mengetahui kondisi anggotanya yang menjadi korban penyerangan OTK di pos pendakian Cemoro Kandang di Gunung Lawu.
Dalam keterangannya, Kapolda menyebut bahwa saat kejadian anggota hendak menggelar kegiatan susur gunung bersama dengan relawan.
Namun tiba-tiba pelaku datang dengan membawa sabit menyerang anggota.
Akibat kejadian itu, Wakapolres Karanganyar Kompol Busroni mengalami luka ringan di bagian tangan.
Sedangkan sopirnya, Bribda Hanif, mengalami beberapa luka akibat sabetan sajam pelaku.
Selain personil Polri, seorang warga sipil juga menjadi korban.
Ketiganya saat ini telah mendapat perawatan di RSUD Karangasem.
Pelaku dinyatakan tewas saat dalam perjalanan setelah mendapatkan tembakan dari aparat.
Mengejar salah satu pamen kita. Tenaga medis kembali menjadi korban COVID-19.
Seorang perawat yang bertugas di Poli Eksekutif RSUD Sidoarjo juga meninggal dunia akibat COVID-19 pada Sabtu pagi.
Sri Agustin sempat dirawat selama 17 hari.
Sebelumnya, seorang dokter yang bertugas di instalasi gawat darurat RSUD Sidoarjo meninggal dunia setelah sempat menjalani perawatan selama 3 hari.
Tenaga medis kembali menjadi korban COVID-19.
Sabtu pagi, seorang perawat yang bertugas di Poli Eksekutif RSUD Sidoarjo
Sri Agustin sebelumnya sempat dirawat selama 17 hari hingga menjalani terapi plasma konvalesen.
Sri Agustin juga memiliki penyakit penyerta, yakni penyempitan pembuluh darah.
Sebelum dimakamkan, diadakan upacara penghormatan oleh seluruh dokter dan tim medis RSUD Sidoarjo.
Jadi kita sebenarnya yang meninggal 2 dibanding 70 ya, persentasenya.
Masih sedikit, tapi ya harapannya jangan lagi terjadi.
Karena kita sudah berikhtiar terapi untuk Bu.
Titin itu dirawat 17 hari, 15 hari pakai ventilator.
Selain perawat Sri Agustin, sebelumnya seorang dokter yang bertugas di instalasi gawat darurat RSUD Sidoarjo juga meninggal dunia.
Selama ini, ia bertugas di unit gawat darurat Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Sidoarjo dan menjadi garda pertama untuk menangani pasien-pasien COVID-19.
Dr. Gatot diketahui memiliki penyakit penyerta lainnya, yaitu diabetes dan jantung.
Hingga Sabtu 20 Juni 2020, ada 70 dokter dan tenaga medis yang terpapar COVID-19 di wilayah Sidoarjo.
Dari jumlah tersebut, tiga di

Setelah positif COVID-19.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Sementara itu, Jawa Timur pada 20 Juni 2020 kemarin mengantongi rekor tertinggi kasus positif dengan 394 kasus yang baru.
Namun demikian terjadi penurunan pada hari ini sebanyak 91 kasus positif dengan kesembuhan mencapai 125 pasien.
Pemerintah pun tetap meminta warga.
Agar mengikuti protokol kesehatan dan menghindari tempat kerumunan agar bisa memutus penyebaran COVID-19.
Perhatikan distribusinya, maka beberapa provinsi menunjukkan angka yang masih cukup tinggi.
Di antaranya adalah Jawa Timur, hari ini melaporkan 394 positif baru dan 102 sembuh.
kemudian dki jakarta satu ratus delapan puluh orang
180 orang positif baru dan 122 sembuh.
Kasus COVID-19 terus bertambah di berbagai wilayah.
Namun untuk wilayah Jawa Timur semakin masif tingkat positif COVID-19.
Sementara itu tenaga medis di Jawa Timur banyak terpapar virus COVID-19.
Tidak hanya itu, rumah sakit mulai tidak bisa menampung pasien.
Bagaimana untuk menjawab dan juga tindakan mengatasi ini?
Kita akan membahas dengan narasumber yang sudah bergabung dari luar studio tentunya.
Ada tiga pada malam hari ini.
Kita akan sapa ya terlebih dahulu adalah Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Elestianto Dardak atau Mas Emil Dardak.
Selamat malam, Mas Emil.
Baik, kami masih mengalami gangguan komunikasi.
Selamat malam, Mas Emil.
Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik.
Waalaikumsalam, apa kabar Mas Emil, sehat?
Dan kami juga akan sapa Ketua Ikatan.
Dokter Indonesia Jawa Timur, Dr. Sutrisno.
Selamat malam, Pak Sutrisno.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan juga bergabung bersama dengan kami epidemiologi dari Universitas Airlangga, Muhammad Atoilah Isfandiari.
Selamat malam, Mas Ato.
Selamat malam, Mas.
Kita membahas soal kasus COVID-19 di Jawa Timur yang secara jumlah masih cukup tinggi.
Secara total sudah mencapai angka
9.500-an yang positif.
Sementara juga ada khawatiran lain soal tenaga medis yang mulai kewalahan dan juga fasilitas kesehatan di sana.
Saya mungkin akan langsung ke Wakil Gubernur terlebih dahulu, Mas Emil Dardak.
Mas Emil, melihat kondisi di Jawa Timur hari ini ya, tentu perlu disyukuri bahwa hari ini turun cukup drastis.
Penambahannya hanya 91 kasus dibanding kemarin, Mas Emil, cukup tinggi.
Terkait dengan penambahan jumlah
Positif COVID-19 di Jawa Timur secara umum atau mungkin di kota Surabaya lebih khususnya.
Bagaimana kemudian soal tenaga medis yang mulai kewalahan dan juga kesiapan rumah sakit dan juga fasilitas kesehatan di Jawa Timur, Mas Emil?
Apakah memang belum cukup memadai untuk bisa menghadapi banyaknya penambahan positif COVID-19 di Jawa Timur, Mas?
Memang angka yang kita hadapi di Jawa Timur ini relatif tinggi.
Tinggi sekali gitu. Jadi kami bisa memahami bahwa dengan ketersediaan tenaga kesehatan dan peningkatan yang sebenarnya cukup masif dilakukan untuk kapasitas merawat.
Ini juga masih berat beban yang ditanggung oleh sistem pelayanan kesehatan kita di Jawa Timur.
Apalagi konsentrasi kasus ini terjadi di wilayah Surabaya, Sidoarjo, dan Gresik sebagai wilayah yang disebut Surabaya Raya.
Nah, oleh karena itu tentunya kita terus konsisten melakukan peningkatan kapasitas.
Baik di fasilitas existing maupun juga di rumah sakit lapangan seperti yang ada di Rumah Sakit Indrapura.
Oke, selain itu kalau kemudian melihat tenaga medis yang juga mulai agak kerepotan ini, Mas Emil.
Bagaimana dari Pemprov Jawa Timur, tindakan-tindakannya apa yang kemudian dilakukan untuk bisa mengatasi kerepotan ini?
Atau penambahan kasus yang juga cukup banyak, sementara di sisi lain tadi Anda juga mengatakan cukup berat sistem kesehatannya.
Untuk bisa menghadapi penambahan jumlah positif yang banyak ini di Jawa Timur?
Ya, pertama-tama memang ada konsentrasi kasus juga di beberapa rumah sakit.
Sebagai contoh, banyak sekali yang merujuknya ke Rumah Sakit Sutomo.
Bahkan kadang rujukan lepas, jadi tahu-tahu datang di IGD.
Itu yang disampaikan oleh Direktur Rumah Sakit Sutomo, Pak Dr.

Ini yang harus kita benahi.
Salah satunya misalnya di UGD.
Ini untuk waktu pendek akan dibatasi hanya 10 bed saja menurut Pak Direktur.
Bed saja untuk menghindari kemudian terjadi overload yang membahayakan juga bagi tenaga medis yang ada di rumah sakit.
Kemudian dalam waktu 3 minggu ini segera ditargetkan selesai membuat sebuah unit untuk menerima rujukan gawat darurat yang ada kaitannya dengan COVID.
Sehingga terpisah dari yang umum.
Inilah yang diharapkan.
Kemudian bisa meningkatkan keamanan bagi seluruh insan yang ada di rumah sakit.
Dan juga tentunya memberikan satu penguatan kapasitas di Rumah Sakit Sutomo sebagai salah satu rujukan utama.
Tetapi rumah sakit lapangan pun sekarang sedang akan dibekali dengan tambahan peralatan.
Sehingga ada kemungkinan pasien-pasien tertentu masih bisa dirawat dan diberikan dukungan penanganan tertentu dari rumah sakit lapangan.
Dari Rumah Sakit Indrapura. Nah, ini baru dua contoh.
Ada 99 jejaring rumah sakit rujukan sekarang.
Di Jawa Timur. Dan ini mereka terus-menerus kita supply dengan dukungan APD dan juga dengan dukungan alat-alat yang bukan alat medis mungkin ya, alat medis mungkin di jejaring tertentu, tetapi kalau APD kemudian juga apa yang dibutuhkan.
Ada perhatian tentunya dari gugus tugas. Oke, dukungan APD, kemudian ada 99 jejaring rumah sakit rujukan dan ada unit gawat darurat khusus yang terkait dengan COVID.
Saya ke ID Jawa Timur.
Dr. Sutrisno, apa yang menjadi konsentrasi atau kekhawatiran dari teman-teman IDI Jawa Timur melihat kondisi di Jawa Timur yang jumlahnya masih cukup fluktuatif atau cukup tinggi penambahan kasus COVID-19-nya?
Dari IDI apa yang menjadi kekhawatiran sebetulnya?
Kalau kita lihat bahwa load pasien.
Terutama rumah sakit-rumah sakit rujukan sangat tinggi.
Kita mengerti bahwa virus ini mudah sekali menular.
Sehingga memang ada perlakuan khusus, ada persiapan khusus, ada perlengkapan khusus yang harus dipenuhi oleh tenaga kesehatan yang bekerja di rumah sakit.
Dan manajemen harus membantu untuk pengadaannya.
Ada beberapa hal penting.
Kalau load ini terlalu banyak dan tenaga medis dan
Tenaga kesehatan yang lain banyak terpapar, yang otomatis harus istirahat atau mendapat perawatan.
Maka lama-lama kualitas pelayanan di rumah sakit itu akan turun.
Karena memang tidak bisa memaksakan tenaga kesehatan itu bekerja lebih lama, lebih berat dalam menghadapi kasus pandemi COVID-19 yang istimewa ini.
Oleh karena itu Mas, mungkin ada beberapa poin yang akan kita benahi atau kita sarankan kepada semua pihak.
Baik kepada dokter sendiri, kepada rumah sakit, ataupun kepada pemerintah dan masyarakat.
Yang pertama adalah meningkatkan pengetahuan tentang COVID-19 bagi semua tenaga kesehatan, termasuk dokter, perawat, dan semuanya ada, termasuk tenaga administrasi.
Tenaga administrasi juga rawan juga.
Yang kedua adalah disiplin menggunakan APD.
Jadi APD itu memang bukan hanya sekedar memakai pakaian, terus melepas pakaian, terus bebas.
Jadi tahap-tahap memakai, terutama melepaskan APD itu adalah waktu yang sangat krusial untuk terjadi masalah buat dokter, terutama penularan.
Terus yang ketiga adalah beban kerja.
Jadi memang manajemen rumah sakit itu harus mengatur bahwa beban kerja saat pandemi ini beda saat tidak pandemi.
Jadi harus lebih singkat.
Orang menggunakan APD itu berat sekali.
Jadi tidak ringan, berat gitu ya buat para pemakai APD-nya.
Kemudian yang keempat adalah tentu ketersediaan APD.
Ini kami memanggil pemerintah, memanggil semua masyarakat, memanggil siapa pun, pihak swasta, pihak mana pun.
Tolong bantu fasilitas kesehatan untuk APD.
Karena APD tidak ada batasnya.
Semakin banyak pasien, semakin banyak APD yang digunakan.
Dan yang kelima, ini penting Mas, yang kelima adalah tolong Faskes menyediakan screening rutin buat tenaga kesehatan.
Jadi harus rutin di screening.
Dan tentu saja kalau memang positif, tolong Faskes membantu.
Dokter, sudah seberapa kewalahan sebetulnya ketika teman teman di ID Jatim atau rekan rekan dokter atau tenaga medis di sana menghadapi wabah COVID-19 dengan jumlah positif yang cukup banyak jumlahnya penambahan di Jawa Timur?
Kami tahu bahwa memang ini menjadi tugas dan juga tugas dari pengabdian seorang dokter.
Tapi melihat kondisi ini, seberapa
Kewalahannya yang dihadapi oleh rekan-rekan tenaga medis, dok?
kewalahannya yang dihadapi oleh rekan rekan tenaga medis dok
Jadi dokter itu adalah suatu profesi yang merupakan panggilan.
Di situ ada pengetahuan, di situ ada etika, dan itu ada regulasi-regulasi yang lain.
Jadi apa pun kondisinya dokter akan tetap bekerja dengan bagus.
Namun tentu bahwa di dalam lingkungan pekerjaan yang seperti sekarang ini memerlukan persyaratan khusus.
Rumah sakit-rumah sakit rujukan seperti yang disampaikan oleh Pak Wagub tadi.
Terutama di wilayah Surabaya Raya.

Jadi penambahan-penambahan ruang isolasi, bahkan ruang isolasi yang biasa saja, itu sekarang sudah semakin penuh oleh pasien.
Bahkan sampai siang hari ini saya mendapat laporan dari sejawat yang menjadi tim relawan kita untuk masalah ini.
Mengatakan semua bed di tempat rujukan, terutama tempat rujukan utama di Surabaya ini penuh.
Jadi sungguh-sungguh kewalahan sebenarnya.
sehingga kalau kami mendorong untuk berubah
Mendorong untuk masyarakat bahwa kalau ingin memahami COVID-19 jangan di masyarakat.
Jangan di jalan-jalan, jangan di mall, tetapi datanglah ke rumah sakit dan IGD. Di situ ada dan bisa dilihat.
Oke, nanti soal itu kita akan tanyakan juga ke Pak Wagub, Mas Emil Dardak, termasuk juga soal faskes screening tadi.
Tapi sebelum itu saya ingin ke Mas Ato dulu, Pak Ato dulu. Bagaimana Anda melihat penambahan atau laju penambahan COVID di Jawa Timur ini, Mas?
Atau kalau kita lihat seminggu terakhir cukup tinggi, bahkan ini sudah hampir menembus angka 10.000 sebetulnya ya untuk kasus positif COVID-19.
Apakah ini artinya sebetulnya di Jawa Timur sendiri sudah masuk ke titik puncak dari penambahan COVID-19?
Atau ini masih belum apa-apa sebetulnya?
Karena sebetulnya kan sebelumnya sempat meleset ya, harusnya kan di bulan Mei katanya penambahan tertingginya atau puncaknya.
Tapi sampai bulan Juni ternyata masih cukup tinggi, Mas.
Ya, jadi sebenarnya sejak awal kami di Universitas Airlangga sudah memperkirakan bahwa
Paling tidak di Jawa Timur, khususnya di Surabaya, itu memang puncaknya itu terjadi sekitar akhir Mei sampai bulan Juli.
Karena di situ selain bahwa secara tren angka menunjukkan bahwa nanti akan terjadi puncak di bulan bulan ini.
Kita juga menghadapi adanya fenomena mobilitas sosial ya, seperti mudik, kemudian arus balik dan lain sebagainya.
Di situ tentu saja akan sangat mempengaruhi interaksi.

Itu yang beberapa hal yang membuat kita sejak awal sudah memprediksi bahwa puncak pandemi di Jawa Timur, khususnya Surabaya, Surabaya Raya.

Terjadi di bulan-bulan ini.
Oke, jadi sebetulnya memang ini masih dalam tahapan belum masuk ke puncak pandeminya ya.
Mas Sato, atau seperti apa?
Ya, jadi kalau bicara puncak, bisa jadi ini puncak, tetapi ketika kemudian.
Sebelumnya kita sudah melalui 3 tahap PSBB di Surabaya Raya ini.
Kita berharap bahwa memang puncaknya itu terjadi pada angka orang yang terinfeksi tidak terlalu tinggi.
Tapi ketika kemudian PSBB kemudian dicabut dan masyarakat merasa bahwa dengan dicabutnya PSBB itu lantas.
Kemudian bukan lagi new normal, tapi kembali ke kebiasaan normal seperti dahulu.
Ya, tidak menutup kemungkinan dan memang sudah sempat kita hitung kemarin bahwa setelah apa yang kita hitung sebagai puncak ini.
Masih akan ada puncak lagi dalam waktu dekat.
Jadi kami masih memprediksi bahwa angka masih akan bergerak naik.
Oke, angka masih bergerak naik. Saya akan ke Pak Wakil Gubernur kalau begitu.
Mas Emil, kalau melihat tadi yang dikatakan oleh Mas Sato ya, puncaknya masih akan naik.
Kemudian kita lihat seminggu terakhir penambahannya cukup banyak, bahkan bisa-bisa mengkudeta Jakarta ini.
Kalau jumlahnya terus bertambah terus karena Jakarta masih nomor satu tapi sangat tipis perbedaannya.
Sebetulnya dari kacamata Pemprov, apa yang sebetulnya terjadi, Mas Emil, di Jawa Timur atau mungkin di Surabaya Raya?
Sampai laju penambahannya cukup tinggi belakangan ini. Tapi dijawabkan nanti ya, Mas Emil.
Kita break terlebih dahulu, kami akan segera kembali.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News. Saya masih bersama dengan Wakil Gubernur Jawa Timur, Mas Emil Dardak.
Ada Ketua Ikatan Dokter Indonesia Jawa Timur, Dr. Sutrisno, dan juga pakar epidemiologi dari Universitas Airlangga, Mas Muhammad.
Atoilah Isfandiar.
Saya langsung ke Wakil Gubernur lagi. Mas Emil, tadi kalau kita lihat pemaparan juga atau penjelasan dari Mas Ato.
Dan juga apa yang disampaikan oleh dari ID Jawa Timur. Kemudian kita ingin tahu juga sebetulnya.
Bagaimana dari kacamata Pemprov Jawa Timur soal penambahan atau laju penambahan positif COVID-19 di Jawa Timur yang memang masih sangat tinggi?
Apa yang sebetulnya terjadi, Mas Emil?
Ya, saya rasa tentunya.
Kita sangat ingin mengetahui penyebab persisnya.
Tetapi yang juga penting adalah langkah konkret yang harus kita lakukan supaya penyebaran itu bisa dihentikan.
Saya pikir puncak itu penting.
Tapi saya punya prinsip seperti mendaki gunung.
Kita belum akan bisa sampai ke puncak kalau belum bisa lihat ke bawah sebenarnya gitu.
Artinya selama kita belum bisa melihat sisi bawah yang lain, ya kita belum di puncak.
Artinya saya rasa nggak bisa kita menerka-nerka bahwa ini sudah puncak atau belum.
Kita harus selalu bersiap dan mencoba.
Berharap dan mengusahakan supaya puncaknya tidak setinggi itu.
Artinya melandaikan kurva itu menjadi penting.
Kenapa kemudian mungkin langkah langkah konkret kita ini memang terbagi menjadi dua level.
Artinya dari sisi preventif dan dari sisi kuratif.
Nah, ini ada beberapa langkah yang sebenarnya dilakukan.
Sebagai contoh, di awal Juni ini.
Kepala Dinas Kesehatan Provinsi sudah memberikan instruksi kepada Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Kota.
Untuk segera melakukan pengawalan terhadap warga-warga yang datanya sudah diberikan oleh BPJS Kesehatan.
Nah, data ini adalah data warga yang merupakan pasien yang datanya ada di BPJS Kesehatan dengan potensi komorbid.
Nah, harapan kita supaya mereka yang punya komorbid ini bisa mendapatkan extra attention.
Mereka jangan engage dengan aktivitas yang beresiko.
Tertular COVID-19.
Nah, ini harus dilaporkan.
Dari 38 kita masih kejar.
Mungkin sekarang sudah, tapi per saat surat itu keluar masih ada 6 daerah yang belum menandatangani perjanjian kerjasama dengan BPJS Kesehatan.
Nah, inilah yang kita ingin bagaimana caranya mengurangi flow pasien dengan komorbid ke fasilitas kesehatan.
Karena pertama resikonya tinggi bagi pasien tersebut.
dan kedua juga tentunya kita ingin menyadari keadaan

Jadi tentunya upaya kita mengurangi arus pasien ke rumah sakit merupakan salah satu langkah kita untuk menjaga benteng pertahanan terakhir kita, yaitu rumah sakit tersebut.
Kalau kemudian, oh, termasuk juga tadi merespon apa yang disampaikan oleh ID.
Ini soal perhatian terhadap tenaga medis mengenai vaskes screening rutin dan sebagainya.
Apa tanggapan dari Wakil Gubernur, Mas Emil?
Ya, saya setuju.
Kita bersyukur bahwa kapasitas testing kita sudah meningkat pesat saat ini.
Sehingga memang kita bisa melakukan bukan hanya rapid test tapi justru mungkin PCR begitu.
Nah, cuman yang tidak kalah penting memang sebagaimana disampaikan oleh IDI.
Waktu itu kita sempat memang melakukan sebuah conference call dengan seluruh rumah sakit se-Jawa Timur dengan Dirjen Yankes dan dengan para pakar dari berbagai daerah di Indonesia juga bersama-sama.
Memang betul seperti kata Pak Dr. Sutrisno tadi bahwa harus ada kehati-hatian juga.
Karena kadang-kadang terjadinya pada saat melepas APD misalnya.
Itu sangat rawan itu.
Maka kami setuju dengan Dr. Sutrisno, beban kerja jamnya ini nggak boleh terlalu panjang.
Ini bukan kerja biasa.
Yang harus dilindungi bukan hanya pasiennya tapi dirinya sendiri.
nah keawasan atau kesiagaan ini manusia punya time span yang sangat terbatas

nah tadi kami konfirmasi ke saiful anwar dan sutomo sebagai dua rumah sakit yang di
nah tadi kami konfirmasi ke saiful anwar dan sutomo sebagai dua rumah sakit yang di

Memang sudah menerapkan pembatasan jam kepada residen.
Tetapi karena residen ini juga melapor kepada kepala prodinya atau kepada dari sisi FK-nya.
Kita koordinasi juga dengan Fakultas Kesehatan yang mengampu.
Agar ada pencocokan beban kerja terhadap presiden tadi.
Dan terkait alat pelindung diri, kami pada prinsipnya semua hal ya.
Masukan-masukan itu kita prinsipnya bukan hanya ngecek benar atau enggak.
Berkelanjutan. Artinya tadi kita cek.
Memang bahwa sebenarnya untuk
Mengambil APD itu ada.
Logbook dan ada tanda tangan. Jadi
Kalau sampai APD itu kurang, pasti
Ada catatannya, bisa kelihatan di situ.
Bahwa APD-nya tidak terdistribusi sesuai.
Beban kerjanya. Nah, inilah yang
Kemudian disampaikan bagaimana.
Caranya supaya kita bisa menghindari
Atau meminimalisir resiko.
Adanya keterbatasan APD. Nah,
Ini terus ada pembenahan berkelanjutan.
Bahkan saat ini misalnya.
Di Rumah Sakit Soetomo juga.
Mereka dalam 2 minggu ini.
Sedang melakukan rekonfigurasi.
Sehingga lebih memperbanyak high care unit.
Karena kan ada intensive care.
Nah, low care unit inilah yang
Sebenarnya banyak menampung pasien.
Saat ini di Rumah Sakit Sutomo misalnya.
Pasien di Rumah Sakit Sutomo.
Tetapi sekitar 120 lebih, 130.
Dan di Locare ini juga ternyata terjadi
Saat ini sudah dipersiapkan.
Peningkatan kapasitas high care.
Kapasitas high care ini akan membuat
Lebih dari 200 unit capacity high care.
Di Sutomo secara kumulatif.
Dengan yang sebelumnya. Nah, yang low care ini.
Mungkin akan digunakan sebagai tempat.
Transit kepada pasien yang
Sudah gejala klinisnya membaik.
Mereka bisa kemudian
Ditransfer dulu ke situ sehingga.
Ruangan-ruangan yang high care yang harus.
Difokuskan ke pasien yang kondisi klinisnya.
Relatif buruk akan bisa masuk.
Nah, pembenahan berkelanjutan inilah.
Yang terus kita lakukan prinsip kita.
Jadi kita melihat bahwa.
Kasus naik, yang kita lakukan.
Terus, dibenahi terus. Kira-kira begitu.
Dan kita terus berkonsultasi dengan Kementerian Kesehatan.
Karena mereka juga bertanya-tanya.
Kira-kira apa yang tidak dilakukan?
Jawa Timur yang dilakukan.
Oleh DKI atau Jabar misalnya.
Dan ternyata sebenarnya sudah dilakukan semua.
Nah, maka kita terus membenahi, terus membenahi gitu.
Oke, saya ke Dr. Sutrisno.
Dokter silakan, ada yang ingin ditanggapi?
Saya mohon maaf tadi kurang begitu.
Masuk ke headset saya.
Dari Pak Wagub.
Tapi prinsipnya apa yang disampaikan oleh
Dia saya bisa.
Memahami dan saya terima kasih.
Untuk beberapa hal.
Yang jelas bahwa dukungan pemerintah di dalam.
Poin-poin yang sudah saya sampaikan itu sangat.
Sangat besar tentunya dalam hal ini.
Dan sekali lagi bahwa.
Tentang pengaturan jam kerja.
Tenaga medis itu sangat penting.
Tenaga medis yang mempunyai komorbid.
Saya minta untuk sementara.
Untuk bisa melayani pasien-pasien yang berat.
Kemudian beban-beban yang diklaimi.
Beban operasi elektif.
Sementara untuk dikurangi dulu.
Atau ditunda, sehingga memang.
Semuanya fokus kepada penanganan COVID-19 ini.
Bahwa memang saat ini.
Barangkali perlu dipikirkan.
Untuk asuransi tenaga kesehatan.
Jadi semua pelaksana bisa mendapatkan.
Yang khusus sehingga dia.
Akan mendapat perlindungan sehingga dalam.
Bekerja dia akan lebih tenang.
Kemudian kita di Jawa Timur.
Juga membentuk tim mitigasi.
Jadi artinya untuk tenaga kesehatan.
Kita dokter, terutama dokter.
Nanti kita akan menggandeng perawat juga.
Dan tenaga kesehatan yang lain. Kita mulai dari dokter.
Kita membentuk tim mitigasi.
Dengan harapan kita bisa mengerti.
Dan memahami dinamika permasalahan yang terkait.
Dengan kesehatan para dokter di dalam.
Memberikan pelayanan pada COVID-19 ini.
Jadi harapannya nanti.
Dengan tim mitigasi ini.
Apalagi ditambah dengan asuransi, maka.
Secara simultan akan.
Menambah kualitas pelayanan.
Dokter, tapi sekaligus juga.
Menambah ketenangan dokter dan paling penting.
Meningkatkan keselamatan dokter di dalam.
Memberikan pelayanan di dalam.
Pandemi COVID-19 ini. Oke, baik.
Dr. Sutrisno, dari teman-teman.
Idi sendiri, apa aspirasinya?
Maksud saya begini, ketika
Jumlahnya cukup banyak di Jawa Timur.
Penambahannya tentu kan ini berdampak juga terhadap.
Teman-teman tenaga medis. Dari Anda.
Menurut Anda apa yang membuat
Kasus penambahan COVID-19.
Di Jawa Timur ini masih cukup tinggi sampai dengan hari ini.
Apa yang idi lihat soal itu?
Sebenarnya kalau dari segi.
Kesehatan dari kita dari.
Indonesia kan sebenarnya firm.
Droplet, jadi lewat lubang.
Hidung dan mulut.
Sebagian ya mata dan cairan tubuh sedikit.
Yang paling utama adalah.
Hidung dan mulut, otomatis.
Kalau mobilitas manusia, kontak manusia.
Hubungan jarak dekat manusia.
Ini dihentikan. Jadi kalau
Mau ya semuanya istirahat dan freeze.
Istilahnya PSBB, istilahnya lockdown.
Segala macam. Jadi itu saja.
Saat ini saya berhenti aja semuanya 2 minggu.
Sebenarnya sudah luar biasa.
Tetapi dalam konteks ini kan.
Tidak seperti itu, ya kan?
Apalagi di Jawa Timur, mohon maaf dari
Survei-survei yang dikerjakan siapa pun.
Ternyata tingkat kepatuhan untuk
Menjaga jarak, kepatuhan untuk.
Menutup lubang-lubang alami ini.
Dan segala macam modelnya.
Itu kepatuhannya sangat.
Rendah. Dan itu akan.
Penyebaran ini akan semakin lebih.
Cepat. Dan jujur saja.
Sebenarnya orang tanpa gejala.
Kita boleh melihat orang itu sehat, tapi dia bisa.
Membawa virus. Oleh karena itu,
Diintensifkan. Terutama adalah.
Kalau trade mungkin banyak kita ke kita.
Ke fasilitas kesehatan.
Ini di tiap-tiap kabupaten.
Ini monitor ketat dinamika.
Apa yang terjadi sehingga setiap
Saat bisa memberikan solusi.
Bisa mencarikan penyelesaian yang baik.
Setiap ada gerakan perubahan di
Mungkin saya jujur, mungkin di Surabaya Raya.
Yang paling berat saat ini.
Paling beratnya kenapa, dok?
Ya karena memang satu, penduduknya banyak.
Mobilitasnya sangat tinggi, kepatuhannya.
Rendah dan faktanya kasusnya.
Makin banyak, yang butuh perawatan.
Di rumah sakit makin banyak.
Dan bed rumah sakit tidak mampu lagi.
Oke, nanti soal tes dan juga trace.
Kita tanyakan ke Wakil Gubernur, tapi saya ke.
Mas Atoilah lagi.
Selain mobilitas yang
Tinggi ya, yang masih banyak.
Dan soal kepatuhan tadi yang disoroti oleh ID.
Apa menurut Anda yang memperparah keadaan?
Katakanlah di Surabaya Raya yang justru.
Jumlahnya semakin banyak ini, Mas Ato.
Kalau bilang parah mungkin.
Peningkatan kasus itu tidak selalu bisa.
Dimaknai negatif. Dan juga memang.
Kita syukuri kalau memang itu.
Dari peningkatan kapasitas.
Tapi pemeriksaan kapasitasnya.
Dinaikkan itu juga harus.
Dilihat bahwa apakah.
Juga ikut meningkat atau.
Tetap atau berkurang. Kalau misalnya.
Kapasitas tesnya ditingkatkan.
Kemudian positivity rate-nya itu juga.
Meningkat. Nah, itu baru bisa kita katakan.
Masalah di situ bahwa.
Itu membuktikan hipotesis bahwa.
Memang tingkat penularan di masyarakat.
Cukup tinggi. Tapi kalau misalnya.
Absolut itu kemudian ketika.
Positivity rate-nya itu mengalami.
Penurunan. Jadi sebenarnya.
Di satu sisi kita semakin bisa.
Mengidentifikasi penyakit itu.
Dan di sisi lain kita juga.
Kesimpulan sementara bahwa.
Kita semakin ke arah bisa.
Mengendalikan penyakit itu. Contohnya.
Surabaya sendiri selama 4 hari terakhir.
Ini sebenarnya kalau kita
Angka reproduksi efektif.
Yang menjadi acuan.
Tingkat penularan COVID-19 di Surabaya.
Ini sebenarnya relatif bagus.
Artinya sudah 4 hari ini.
Di bawah 0, eh di bawah 1.
Menjadi penting. Tetapi ini menjadi
Satu hal yang harus kita syukuri.
Bila ke depan apa namanya.
Angka reproduksi efektif.
Ini bisa bertahan di angka.
Di bawah 1, maka.
Sebenarnya kita sudah.
Satu langkah menuju ke.
Pengendalian penyakit ini.
Dan juga kita melihat hari ini.
Di salah satu.
Kabupaten di Jawa Timur, yaitu Madiun.
Sebagai zona hijau.
Tentu hal ini perlu.
Disyukuri, tapi juga.
Perlu jadi kita.
Memang zona hijaunya itu.
Karena memang prosedurnya.
Sudah dilakukan atau memang tidak ada testing.
Itu yang harus kita cermati ya.
Dalam hal ini saya tidak akan.
Lebih jauh ke alasannya.
Mengevaluasinya. Tetapi artinya.
Apa ya, peningkatan kasus itu.
Yang negatif. Tetapi
Sekali lagi, bagaimana
Tadi disampaikan oleh Dr. Sutrisno.
Memang di Surabaya Raya.
Terjadi penurunan kasus.
Atau pengendalian kasus di.
Daerah-daerah yang kebetulan.
Memang tidak terlalu dominan.
Tentu saja secara.
Umum itu tidak terlalu.
Mempengaruhi angka peningkatan kasus.
Secara umum di Jawa Timur.
Satu hal lagi.
Jadi apa namanya itu?
Peningkatan kasus ini.
WHO yang ke.
6 di dalam upaya.
Untuk menuju ke new normal yaitu.
Peran serta masyarakat.
Jadi artinya di situ juga harus.
Yang juga dilakukan.
Secara swadaya oleh masyarakat.
Jadi termasuk kalau.
Di Surabaya misalnya ada.
Wani Jogo Surabaya dan lain sebagainya.
Yang kalau misalnya.
Kemudian itu terimplementasi dengan bagus.
Dan nanti terjadi.
Jumlah kasus baru yang cukup signifikan.
Maka bisa dikatakan.
Sebenarnya kita sudah bisa apa?
Mengendalikan penyakit ini.
Meskipun secara absolut.
Jumlah penyakit itu bertambah.
Jadi seperti itu kira-kira. Ya.
Tapi kan kalau masifnya.
Setuju ya bahwa.
Kasus tidak bisa kita lihat sebagai satu hal yang negatif.
Karena artinya kan di sisi lain.
Artinya pemerintah daerah juga sudah melakukan.
Tes yang cukup masif.
Tapi kita lihat di sini positivity rate-nya kan.
Tampaknya masih cukup tinggi ya Mas Sato.
Dari segi kebijakan menurut Anda.
Baik di pemerintah daerah.
Atau di pemerintah kota di
Surabaya. Apakah menurut Anda sudah
Cukup maksimal untuk bisa menekan.
Laju penambahan tadi.
Edukasi yang baik kepada masyarakat.
Agar kemudian bisa sama sama.
Melibatkan partisipasi masyarakat tadi itu.
Untuk bisa menekan laju penambahan tadi itu, Mas Ato?
Saya kira memang sudah ada upaya.
Dari pemerintah daerah.
Jadi dengan adanya perwali.
Pergub, Perbub dan apa namanya itu.
Melibatkan masyarakat di dalam upaya.
Pengendalian penyakit ini, tetapi.
Itu tidak disertai dengan.
Juknis maupun aturan-aturan.
Yang mengatur tentang.
Aksi maupun reward.
Bagi yang melanggar dan.
Yang melaksanakan protokol.
Kesehatan dengan patuh, saya kira.
Nanti regulasi itu akan.
Menjadi suatu regulasi yang.
Daya paksa ya, mengingat bahwa.
Itu adalah sesuatu yang.
Sesuatu yang mungkin.
Pada umumnya masyarakat tidak.
Segala hal yang.
Baru dan yang tidak biasa.
Tentunya juga akan.
Implementasikan bila hanya.
Mengandalkan pada kesadaran.
Dengan adanya aturan-aturan yang
Lebih mengikat. Saya kira mungkin itu yang perlu ditingkatkan dari apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah daerah. Oke, baik. Usai jeda saya akan ke Wakil Gubernur. Kami akan tanya karena tadi juga menurut IDI dan juga dari Mas Ato.
Epidemiolog, beban terbesar ada di Surabaya Raya, jelas karena datanya adalah paling banyak di sana. Bagaimana kemudian koordinasi pemerintah daerah dengan pemerintah kota atau pemerintah daerah di Surabaya Raya dari pemerintah daerah Jawa Timur? Kita bahas nanti.
Jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi. Baik, Anda kembali bersama kami di Prime News. Kita masih membahas wilayah atau daerah Jawa Timur yang sampai dengan saat ini masih cukup tinggi penambahan jumlah kasusnya. Tadi sudah kita banyak bahas penyebab, kemudian tidak bisa juga kita melihat penambahan kasus atau penambahan
Positif ini adalah hal yang negatif karena juga di sisi yang lain artinya pemerintah daerah bekerja cukup keras untuk bisa melakukan tracing dan juga tes yang tadi dikatakan oleh ID menjadi sangat penting, tes dan juga trace tadi ini. Tapi 75% dari yang sudah kita bahas.

ke wakil gubernur kami akan
Mungkin kita menyebar personil, ya kita uji petik waktu itu di Kecamatan Krian misalnya.
Kapasitas Kapolseknya cuma 40-an, nggak mungkin mengcover seluruh kecamatan itu.
Maka peran dari lurah, RT, RW inilah yang juga didorong oleh bupati wali kota.
Karena mereka punya akses kepada lurah dan kepada bupati dan wali kota.
Dan provinsi memberikan dorongan dukungan tadi. Bagaimana misalnya treatment, testing itu juga ada support.
Kira-kira begitu sinergi kita.
Baik, Mas Emil, tentu sinergi yang perlu kita apresiasi antara daerah dengan kota di Jawa Timur.
Terbaru kami juga tahu Mas Emil ada kemudian perbedaan soal data lagi antara Pemprov Jatim dengan Pemkot Surabaya ini.
Sebetulnya apa yang terjadi, Mas Emil?
Ya, begini, sebenarnya angka-angka itu diperoleh dari fasilitas kesehatan.
Jadi dari fasilitas kesehatan mereka melaporkan ini yang kami tes, Pak.
Kan alat unit tesnya kan ada tuh semua ya kan.
Apakah mobile PCR, apakah di lab.
Nah, memang begitu biasanya tiap hari mereka cocokan.
Maka kadang-kadang ada yang statusnya belum terkonfirmasi misalnya gitu.
Itu karena masih dipastikan dulu.
Kenapa? Karena memang misalnya dalam konteks Pemkot Surabaya, mereka pengen memastikan.
Apakah domisilinya di Surabaya atau KTP-nya di Surabaya gitu ya.
Mereka ingin pastikan.
Nah, menurut saya ini dinamika yang tentunya selesai dengan komunikasi.
selesai dengan komunikasi
Apa? Siapa pun dia itu saudara kita yang perlu perawatan.
Pemkot Surabaya juga ingin memastikan.
Betul nggak ini?
Adalah domisili di Surabaya.
Karena memang inilah esensinya Surabaya.
Ini rumah kita semua.
Banyak orang yang punya rumah kedua di Surabaya gitu.
Tapi dia juga punya rumah di mana.
Dia lebih sering di mana?
Ada yang ngekos di Surabaya, ya.
Jadi ya memang nggak gampang kalau mau mengatakan orang ini eksklusif kah dia di Surabaya atau tidak gitu.
Nah, inilah sebabnya kita menghormati saja.
Kalau memang ada pandangan begitu.
Tetapi ujungnya yang paling penting.
Dia harus dapat perawatan.
Tracing harus jalan.
Kita harus telusuri dari pasien tersebut kontak eratnya siapa.
Masalah itu ditempatkan di mana, oke lah.
Ini masalah statistik.
Tapi yang lebih penting follow up-nya.
Jadi kalaupun sempat ada silang pendapat atau perbedaan data dan sebagainya antara Pemkot dengan Pemda.
Itu adalah satu hal yang menurut Anda bagian dari dinamika saja dan memang hanya selesai atau bisa diselesaikan dengan komunikasi yang baik.
Karena ujung-ujungnya lagi-lagi adalah bagaimana agar kasus ini.
Atau masyarakat atau mereka yang sakit dapat tertangani dengan baik.
Atau seperti apa?
Saya ke Mas Ato kalau gitu.
Mas Ato, bagaimana menurut Anda evaluasi ya yang seharusnya dilakukan oleh baik Pemkot di Surabaya Raya dengan pemerintah daerah di Jawa Timur?
Lagi-lagi adalah ujungnya adalah demi kebaikan bersama dan untuk bisa menekan laju penambahan COVID-19 tadi itu.
Mungkin pertama saya juga.
Tertarik ya ingin mengomentari terkait dengan masalah data.
Jadi beberapa teman di baik itu di provinsi maupun di kota juga sering curhat gitu pada kami selaku akademisi yang mungkin juga.
Dianggap bisa lebih secara objektif memberikan opini akademis terkait dengan hal ini.
Saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Pak Emil bahwa memang dinamika data ini sangat tinggi dan tak jarang teman-teman itu juga bekerja sampai malam.
Sampai jam 8 malam baru pulang dari kantor hanya untuk kemudian mensinkronkan data itu.
Memang satu hal ya yang menjadi kelemahan mungkin yang juga ingin saya.
Usulkan juga adalah bahwa.
Sistem IT-nya yang saya kira perlu lebih diintegrasikan sehingga mungkin akan lebih meminimalisir perbedaan data ini.
Tapi saya setuju bahwa apa yang tadi disampaikan oleh Pak Emil bahwa.
Oh, pada akhirnya yang penting siapa pun yang terdeteksi, teridentifikasi sebagai pasien confirm, yang penting mendapatkan pelayanan yang

yang baik baiknya itu yang pertama
Terkait dengan upaya yang harus dilakukan, karena begini ya, bahwa beban teman-teman di pelayanan kesehatan di Surabaya terutama karena memang menjadi apa namanya itu pusat atau.
Yang mewarnai dari COVID-19 di
Mungkin kita juga bisa meniru pola-pola yang dilakukan oleh negara-negara yang lain, di mana ada semacam pendistribusian nakes-nakes yang dari daerah-daerah yang bebannya relatif tidak terlalu berat.
Kemudian diperbantukan ke misalnya seperti di Jawa Timur ini ke Surabaya Raya atau Kediri dan Lamongan.
Yang 5 daerah ini adalah daerah yang cukup.
tinggi insiden.

Jadi ada beberapa daerah-daerah itu yang memang bebannya tidak terlalu berat.
Nah, ini mungkin bisa diadopsi untuk membantu meringankan beban teman-teman nakes di Surabaya.
Sehingga beban kerjanya lebih ringan, sehingga lebih optimal di dalam memberikan pelayanan.
karena kita harus ingat bahwa pelayanan kesehatan untuk covid sembilan belas ini ada dua dimensi yaitu fasilitas untuk perawatan yang cukup tinggi dan juga untuk kesehatan

dan sumber daya manusia

Fasilitas saya kira sudah cukup ya.
Walaupun memang di awal bulan.
Sempat terjadi penumpukan kasus juga sebenarnya ya.
Tapi artinya ya relatif lebih ringan permasalahannya.
Bila dibanding dengan permasalahan sumber daya manusia.
Kemudian artinya distribusi ini juga.
Mungkin juga saya agak sedikit apa ya istilahnya.
Memberikan penekanan bahwa.
Dalam hal ini bukan hanya dokter.
Yang merasakan beban berat.
Tapi juga terutama adalah perawat.
Karena lebih dari 60% dari nakes di Jawa Timur.
Yang terdampak, yang terinfeksi COVID-19.
Dan yang meninggal itu justru perawat.
Memang dokter tinggi.
Tapi saya kira yang kemudian bebannya.
Juga tidak kalah berat.
Bahkan mungkin lebih berat. Ya.
Itu adalah perawat.
Dan ini juga distribusi nakes yang saya maksudkan di sini.
Juga terkait dengan tenaga perawat itu.
Mungkin itu yang bisa dipikirkan di dalam.
Upaya untuk meringankan beban Jawa Timur. Oke.
Oke, jadi wilayah-wilayah yang dianggap cukup aman.
Sebetulnya bisa dialokasikan begitu ya dokternya.
Atau tenaga kesehatannya untuk ke Surabaya Raya.
Begitu maksud Anda ya, Mas Sato?
Ya, kira-kira demikian.
Karena memang kalau kita lihat.
Memang di beberapa rumah sakit.
Rujukan di Surabaya.
Justru yang menjadi masalah kedua.
Setelah fasilitas kesehatan.
Yang apa namanya itu memang ditambah ya kapasitasnya.
Kita juga punya rumah sakit darurat.
Tetapi yang ada di rumah sakit darurat itu.
Dokternya terbatas, diambil.
Dari dokter-dokter dari puskesmas.
Nah, dokter-dokter puskesmas di Surabaya.
Itu harus menangani.
Baik itu yang di rumah sakit darurat.
Kemudian di hotel-hotel yang menampung.
Pasien-pasien ODP dan PDP.
Kemudian belum lagi ke tempat tempat yang lain.
Dan itu dibagi menjadi tiga shift.
Dan itu saya kira.
Beban yang sangat berat.
Terutama bagi teman-teman di puskesmas.
Nah, ini kalau misalnya kemudian bisa.
Kasus COVID-19 di Surabaya ini.
Akan jauh lebih baik.
Oke, saya ke Dr. Sutrisno.
Dok, bagaimana menurut Anda?
Dengan kemudian usul.
Atau kemudian masukan dari Mas Sato tadi.
Soal bagaimana distribusi atau alokasi.
Tenaga medis ataupun dokter ke wilayah-wilayah.
Yang zonanya masih cukup berbahaya.
Seperti di Surabaya Raya dari daerah-daerah yang lain.
Tapi kita bahas nanti usai jeda.
Di segmen terakhir dialog, termasuk juga kita akan
Bahas terakhir di dialog nanti.
Pak Wagub, Mas Ato dan juga.
Dr. Sutrisno, perlukah kemudian
Seperti yang beberapa hari terakhir mulai.
Kembali muncul di ruang-ruang publik diskusinya.
Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali.
Baik, kita ke
Kembali di Prime News, segmen terakhir dialog.
Dan juga diskusi kita pada malam hari ini. Saya langsung ke
Dr. Sutrisno Idi, Jawa Timur.
Dok, tadi tanggapan sedikit.
Soal kemudian alokasi dari.
Tenaga medis di daerah lain yang cukup aman ke.
Surabaya Raya, termasuk juga soal.
Wacana ataupun ada di.
Wacana di publik soal PSBB.
Jilid 4 di Surabaya Raya. Perlu tidak, Dok?
Iya. Yang pertama.
Sebelum saya lupa.
Bahwa tadi Dr. Ato menyatakan.
Saya merefer bahwa positif tidak.
Tidak tentu jelek.
Ini ada hal yang penting.
Memang betul bahwa positif.
Tidak terlalu jelek bila.
Kasus-kasus yang memerlukan perawatan.
Kasus-kasus yang berat.
Itu tidak membanjiri rumah sakit.
Artinya hanya sekedar positif ya.
Tapi begitu positif banyak.
Tetapi kasus yang dirawat harus.
Banyak, kasus yang berat banyak, kasus yang
Kritikal banyak. Ini.
Yang harus mendapat perhatian khusus. Ya.
Oleh karena itu,
Karena positif tidak terlalu jelek.
Di wilayah Jawa Timur. Jadi jangan.
Takut kalau menemukan positif banyak.
Nggak usah ditutup-tutupi, buka.
Saja itu lebih bagus.
Karena mapping daerahnya akan lebih kelihatan.
Akan cepat disesuaikan gitu.
Jadi itu penting. Terus yang kedua.
Di Jawa Timur itu.
Anggotanya itu terkonsentrasi.
Di Surabaya dan Malang.
Jadi Malang saja.
Di Malang saja yang terdaftar di ID.
Sejauh yang saya tahu itu ada
Surabaya jauh lebih banyak.
Dari itu. Sedangkan di tempat-tempat
Lain itu ada yang 150.
Ada yang 200.
Ada yang 200. Jadi artinya.
Di Jawa Timur itu.
Most of them tinggal di Surabaya.
Kemudian Sidoarjo dan
Selesai. Jadi artinya.
Sekarang yang Surabaya Raya itu memang.
Itu sudah tempatnya para dokter tinggal di sana.
Jauh lebih banyak dari tempat lain.
Sehingga memang menurut saya.
Mengatur, memanage tenaga yang cukup ini.
Bekerja menanggulangi masalah.
Yang ada di Surabaya.
Pegawai negeri ini kan kita bisa.
Yang berkompeten, yang berwenang.
Bisa mengatur bagaimana.
Mengatur ketenagaan ini.
Baik itu dokter, perawat,
Dan tenaga kesehatan yang lain termasuk.
Tenaga administrasi bisa.
Untuk bisa mengatur.
Mengcover daerah Surabaya Raya.
Perlukah menurut Anda Surabaya Raya?
Begini, kita mesti harus.
Harus sepaham bahwa memang sebenarnya.
Yang paling baik itu orang diam, tinggal di rumah.
Selama 2 minggu.
Itu selesai sebenarnya, ya kan?
Itu kalau dari medis, ya situ.
Sudah selesai itu ya.
Pakemnya di situ.
Cuman masalahnya mengatur manusia.
Sekian juta, 3 sampai 5 juta itu kan.
Nggak seperti itu.
Nggak seperti itu.
Sehingga itulah seni ada modifikasi.
Seperti yang disampaikan seperti Pak Wagub tadi.
Jadi kalau orang tinggal di rumah.
Ya, bagaimana.
Ada pertimbangan-pertimbangan yang lain tentu yang tidak kalah penting juga.
Tetapi yang tidak boleh ditawar ini, Mas.
Yang nggak boleh ditawar adalah.
Protokol kesehatan itu harus dipenuhi.
Jadi yang apa selama ini yang kita semua sudah dengar.
Protokol kesehatan itu.
Ini harus dipenuhi.
Jadi kalau PSBB tinggal di rumah, kalau nggak bisa,
Protokol kesehatan tidak boleh ditawar.
Itu harus dipenuhi.
Itu ya, itu yang paling penting.
Terakhir saya ke Mas Emil, Wakil Gubernur Jawa Timur.
Bagaimana Mas Emil kesimpulan yang Anda catat juga?
Dari diskusi kita, termasuk juga soal memastikan.
Bagaimana rumah sakit semuanya siap.
Meningkatkan kembali kepatuhan masyarakat.
Diingatkan kembali dan juga koordinasi yang baik.
Serta tadi itu soal PSBB Surabaya.
Apakah itu mungkin dilakukan, Mas Emil?
Baik, kalau kita bicara mengenai tenaga kesehatan,
Saya pikir ide redistribusi itu adalah ide yang menarik.
Dari Pak Atoila.
Apakah redistribusi di dalam Jawa Timur?
Atau justru dengan lintas provinsi.
Kita juga dengan TNI dibantu juga.
Kaitannya personil-personil medis.
Rumah sakit lapangan itu juga disupport oleh.
Tenaga-tenaga medis dari TNI.
Bahkan koordinatornya juga dari

terima kasih pak
Juga perhatikan yang disampaikan oleh
Pak Dr. Sutrisno juga betul bahwa.
Konsentrasinya memang di sini.
Tapi mungkin redistribusi nanti akan berpengaruh.
Di daerah-daerah lain.
Kalau muncul justru di luar Surabaya.
Dan bisa disupport di dekatnya.
Tapi waktu rumah sakit infeksi Airlangga.
Jadi di Universitas Airlangga mengembangkan bangunan.
Menjadi Rumah Sakit Infeksi Airlangga.
Itu kita dapat support dari grup.
Ada beberapa grup usaha.
Kayaknya juga ada yang afiliasi dengan CNN juga.
Ini kemudian dengan Universitas Airlangga sebagai tempatnya.
Mereka menyediakan alatnya.
Dan kami merekrut tenaga kesehatannya.
Jadi tenaga para medis maupun dokter.
Jadi kita merekrut tambahan juga.
Nah, inilah yang kita lakukan.
Hampir 100 tenaga itu direkrut.
Belum lagi yang di rumah sakit lapangan.
Juga ada banyak relawan.
Jadi memang kita pastikan.
Jangan satu sisi.
Jangan hanya fasilitasnya.
Tapi melupakan bahwa personilnya harus memadai.
Itu yang paling penting.
Nah, makanya kembali ke kaitan yang terakhir tadi.
Terkait penerapan apa pun itu namanya PSBB.
Atau peraturan wali kota.
Kita harus empiris lah ngelihatnya ya.
Kita lihat dulu.
Tadi memang kata Pak Atoillah.
Di saat yang sama.
Transmission rate itu ada sedikit perubahan angka gitu.
Tetapi yang kita harus lihat.
Sumber masalahnya ada di mana begitu.
Kita sempat khawatir juga.
PSBB disalahartikan ada euforia kebebasan.
Mohon maaf saya merujuk ada provinsi lain ya.
Ibu kota.
Saat ini menutup berapa banyak pasar karena terjadi penyebaran.
Pasar selama PSBB pun tidak tutup.
Nah, maka kami fokus ke langkah konkret ya.
Tapi apa pun bisa terjadi.
Tapi itu harus merupakan dorongan dari kepala daerahnya juga ya.
Sambil kita berjalan.
Toh sekarang protokol kesehatan berjalan.
Kepatuhan itu yang kita tingkatkan.
Kita ingin coba misalnya di pasar rakyat ini.
Kemarin kami sudah kontak dengan Bupati Sidoarjo.
Dan tim pakar artificial intelligence.
Menggunakan software CCTV.
Sehingga bisa kemudian melihat kepatuhan penerapan masker.
Itu bisa dilakukan secara computerized.
Mana pasar yang efektif.
Mana yang tidak.
Bisa cepat ketahuan.
Ada satu sistem command center yang lebih efektif.
Terima kasih banyak.
Wakil Gubernur Jawa Timur.
Terima kasih banyak.
Ketua Ikatan Dokter Indonesia Jawa Timur.
Dan juga epidemiologi dari Erlangga.
Universitas Airlangga.
Mas Muhammad Atoilah Isfandiari.
Mudah-mudahan dari apa yang sudah kita bahas hari ini.
Dan tentu kita akan tunggu langkah langkah konkret.
Dari Pemprov Jawa Timur.
Dan juga dari semua pihak.
Agar kemudian di Jawa Timur bisa ada hasil yang positif.
Dalam arti untuk peningkatan kasusnya tidak lagi menjadi banyak.
Dan agar kemudian semua masyarakat bisa lebih patuh.
Dan bisa menekan bersama laju penyebaran COVID-19 di Jawa Timur.
terima kasih banyak bapak ibu
Bapak sekalian sudah bergabung pada malam hari ini.
Arab Saudi kembali membuka masjid-masjid.
Yang berada di kota Mekah.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.